Sudah jadi pemandangan yang biasa. Melihat uang rupiah begitu lekat dengan rutinitas masyarakat kota besar yang semakin padat.
Sirkulasi dan akses mendapatkannya yang jauh lebih mudah membuat pandangan orang-orang terhadap uang rupiah menjadi kurang spesial dibandingkan barang atau benda lainnya.
Uang rupiah ternyata memiliki sisi yang luar biasa.
Bagi saudara-saudara kita di wilayah terdepan, terluar, dan terpencil di Indonesia.
Terik matahari menembus sela-sela kapal besar yang sudah bersandar.
Mulai hari ini hingga seminggu ke depan, KRI Teluk Weda jadi rumah kedua bagi para pejuang rupiah.
Perwakilan Bank Indonesia di daerah untuk menyukseskan misi Bank Indonesia dalam memfasilitasi transaksi ekonomi lewat penyebaran uang rupiah.
Saat seremoni pelepasan, kami dibuat penasaran oleh sekumpulan putra-putri daerah yang membawa beberapa buku.
Saat kami tanya, ternyata buku itu adalah kumpulan cerita.
Karya mereka tentang uang rupiah.
Tapi sayang, belum sempat kami ngobrol banyak.
Mereka sudah harus kembali turun karena kapal kami akan segera bergerak.
Kapal pun akhirnya berlayar.
Kami beradaptasi menjajal ombak dan angin dari laut lepas.
Sambil menyempatkan bercengkrama, mengakrabkan diri, mengenal satu sama lain, keluarga baru kami hingga tidak sadar matahari telah tenggelam.
Sesampainya di pulau, kami dibuat terpukau oleh jernihnya air laut serta hangatnya sambutan masyarakat.
Proses penukaran uang dilakukan di salah satu lokal sekolah.
Persis di sebelah acara sosialisasi.
Rupiah. Masyarakat begitu antusias menunggu untuk dapat giliran menukarkan uang rupiah kertas keluaran terbaru.
Uang yang lama, ini kan anak-anak kan lebih senang pegang uang yang baru.
Kalau untuk cucu-cucu kan ke sekolah kan, kalau uang ini biar 2.000 saja sudah senang.
Senang habis kan uang yang lama kan sudah ada yang sobek samping-sampingnya.
Masyarakat ada yang tidak terima lagi ya, tapi kalau dengan adanya begini kan lebih ini bisa diterima semua. Ja.
Kami berharap, terutama kami yang tinggal di daerah 3T, daerah terpencil, berharap ini dari BI lebih cepat melihat perputaran uang.
Atau pertukaran uang supaya kami masyarakat tidak bingung.
Dan kami berharap kegiatan seperti ini bisa berlanjut terus.
Rasanya ingin berlama-lama.
Cerita bahagia dari mereka.
Tapi keterbatasan waktu mengharuskan perjumpaan kami cukup sampai di sini.
Sepanjang perjalanan menuju Sekoci, lambaian tangan dan sapaan sampai berjumpa lagi mengiringi kepergian kami.
Kami kemudian melanjutkan perjalanan.
Suasana mulai gerimis dan tak lama turun.
Setiap rencana memang tidak selalu sempurna.
Karena ada ranah yang tak bisa kita atur.
Cuaca adalah salah satunya.
Akses yang sulit rupanya juga bisa bikin segalanya jadi rumit.
Hal itu kami rasakan saat sekoci kami terombang-ambing menuju pulau selanjutnya.
Dalam kondisi seperti ini,
Rasa cemas kadang datang dan rindu untuk segera pulang.